Sepak bola pada SEA Games 1991 di Filipina atau 32 tahun yang lalu juga menjadi motivasi tambahan bagi para pemain untuk tampil habis-habisan di Kamboja nanti. Kami sudah siap untuk SEA Games 2023 di Kamboja. Semoga kami bisa menampilkan yang terbaik dan kami bisa membawa pulang medali emas.
Tentunya perlu kerja keras sama-sama dan kita percaya pada semua tim yang ada di sini.
Ditangani oleh pelatih Indra Syafri, timnas Garuda Muda sudah menjalani training camp sejak bulan Maret lalu.
Dari puluhan nama yang sempat dipanggil, tim pelatih dan PSSI.
Akhirnya menentukan 20 nama yang nantinya akan berangkat ke
Yang membedakan bicara target hari ini masalahnya itu bukan target dari kami.
Pemain sendiri menargetkan diri.
Itu yang saya terharu gitu.
Dan saya bilang, ayo jujur, kalau memang enggak, enggak, enggak Pak, kita mau buat yang terbaik.
Di SEA Games Kamboja, Timnas U22 Indonesia tergabung di grup A bersama tuan rumah Kamboja, Myanmar, Filipina, dan Timor Leste.
Erlangga Wisnuaji, Edwin Arman, Jakarta.